Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK kembali akan melelang harta milik koruptor pada Jumat 24 November 2017.
Pelelangan ini dilakukan sesuai dengan pasal 18 ayat 2 Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Dua mobil milik mantan Bupati Banyuasin, Yan Anton Ferdian, terdakwa kasus suap proyek di sejumlah dinas di Kabupaten Banyuasin, termasuk barang yang akan lelang tersebut.
Ini adalah deretan mobil yang akan dilelang KPK pada Jumat 24 November 2017 mendatang.
Ada 7 mobil yang akan dilelang KPK pada Jumat nanti.
Salah satunya adalah mobil milik dari mantan Bupati Banyuasin yaitu Yan Anton Ferdian.
Mobil dengan merek Mercedes-Benz ini merupakan mobil sitaan KPK yang dibanderol untuk lelang hari Jumat nanti dengan harga 1 miliar lebih atau hampir 1,1 miliar rupiah.
Selain mobil Mercedes-Benz milik Ian Anton ini, mobil yang akan dilelang adalah mobil keluaran Jepang yaitu merek Lexus yang dibanderol dengan harga 1,2 miliar lebih atau hampir 1,3 miliar rupiah.
Surat-surat yang dimiliki oleh kedua mobil ini lengkap seperti STNK dan juga BPKB.
Untuk mengikuti lelang yang akan dilakukan nanti tanggal 24 November, peserta wajib memiliki akun yang terverifikasi oleh DJKN Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Hasil lelang dari harta-harta rampasan milik para koruptor ini akan diberikan negara sebagai penerimaan negara, bukan pajak.
Inessa Ayuniza, Jakarta.